Pesawat Lion Air dengan nomor penerbangan JT610 rute Jakarta menuju Pangkal Pinang.
Mengalami lost contact dengan menara ATC pada pukul 6.33 menit pagi waktu Indonesia Barat.
Informasi ini kami dapat dari sumber kami di Lion Air.
Pesawat Lion Air dengan nomor penerbangan JT610 take off pada pukul 6 lebih 20 menit pagi dari Jakarta.
Dan mengalami lost contact setelah 13 menit penerbangan.
CEO Lion Air Group Edward Sirait membenarkan Lion Air hilang kontak.
Dan saat ini pihak Lion Air masih dalam proses pengecekan dan akan segera menginformasikan perkembangannya.
Hingga saat ini kami juga masih menunggu konfirmasi dari pihak-pihak terkait tentang hal ini.